Dan suhu udara di Ngawi, Jawa Timur menembus 42 derajat Celcius pada siang hari.
Suhu panas ini sudah berlangsung dalam sepekan terakhir.
Ya, hal ini menyebabkan sejumlah warga yang kepanasan tak betah berada di dalam rumah dan memilih di luar rumah.
Suhu udara panas ini melanda wilayah Ngawi, Jawa Timur pada sepekan terakhir.
Pada siang hari, suhu udara bisa mencapai 40 hingga 42 derajat Celcius.
Suhu panas tersebut membuat aktivitas warga terganggu, terutama di dalam rumah.
Seperti di Desa Beran, Kecamatan Ngawi, suhu pada pukul 10 pagi mencapai 36 derajat Celcius.
Kemudian pada pukul 1 siang, suhu udara meningkat menjadi 40 hingga 42 derajat Celcius.
Warga yang merasa kepanasan memilih beraktivitas di luar rumah untuk mendapatkan
Warga mencari tempat yang teduh seperti di bawah pohon pinggir jalan.
Menurut warga, suhu panas ini baru kali ini terjadi di wilayah Ngawi.
Lebih panas tahun ini, Mas.
Soalnya sampai air itu kadang nggak keluar kalau di sumur saya.
Terus yang Mbak rasakan saat ini gimana?
Soalnya suhu, kalau saya kadang ngecek di HP tuh suhunya sampai 42 derajat, Mas. Jadi panas banget.
Kalau
biasanya kalau seperti tahun lalu di rumah masih
Masih betah nggak?
Masih bertahan nggak? Kalau untuk tahun lalu tuh di rumah tuh masih betah, Mas.
Apalagi kalau dikipasin sebentar gitu, kadang masih hilang lah panasnya.
Tahun-tahun sebelumnya pernah nggak, Pak, panas seperti ini?
Tahun-tahun sebelumnya belum pernah sepanas ini.
Jadi cuaca saat ini yang betul ekstrim ini ya.
Menyiasati agar suhu udara tidak begitu panas, warga akhirnya menyirami tanaman dan halaman rumah mereka.
Warga berharap agar hujan segera turun sehingga cuaca menjadi tidak panas.